Repot kalau harus kamu handle sendirian.
Iya sih, tapi kita harus gimana?
Mungkin saya ikut masuk ke dalam.
Terus yang ngurus parkir siapa?
Saya mau ngajak beberapa orang yang saya kenal.
Terima kasih, Kang.
Ya Bun, sama-sama.
Saya duluan ya.
Kamu pulang duluan.
Itu mau dibuang ke Sungai Cikapundung?
Mau saya bawa ke kantor.
Polisi.
Jadi mau pinjam uang?
Kita langsung bergerak.
Lakukan penyelidikan dan penangkapan terhadap para tersangka.
Ya Jup, terima kasih.
Mau langsung berangkat?
Tapi saya belum tahu di mana.
Kamu lagi di rumah?
Saya mau setor.
Boleh, datang aja.
Boleh ngajak teman?
Mau ikut jualan juga?
Enggak, cuma mau kenalan aja.
Dia tahu saya bisnis sama kamu.
Mau kenal kamu.
Setengah jam lagi juga aku udah keluar kantor.
Saya berangkat dulu, Jup.
Iya, Kang, sebentar.
Hei, si rambut merah.
Lagi nyebrang jalan.
Nggak lihat kiri kanan dulu.
Itu salah kamu.
Kejar Kang Murad.
Mama meni lama pisan ih.
Neng nunggunya udah sejam tahu.
Ce, mau balik lagi ke kantor?
Ada tamu tiga orang.
Mau ngelamar kerja.
Mama mau balik lagi ke kantor.
Saya bukan balik lagi.
Tapi belum pulang.
Bahwa salah seorang yang namanya
Ada di laporan saya.
Ini si Unang.
Orang yang disusupkan ke pasar.
Terus bawa kabur uang iuran dari pedagang.
Saya boleh pergi dulu.
Kalau diperlukan, saya siap dipanggil.
Iya, kan barusan udah kenalan.
Kamu jangan cemburu.
Siapa yang cemburu?
Aku cuma mau kenalan tahu.
Kalau kerja nggak ada partner.
Saya mau minta izin ke Kang Gobang.
Untuk tambah orang.
Buat awal kita nggak beli empang.
Nanti kalau usahanya udah jalan.
Baru kita pikirin buat beli empang. Atur-atur aja, yang penting untungnya banyak. Halo. Kang, ada yang mau saya omongin. Keamanan pasar sama.
Handle sendirian. Iya sih, tapi kita harus gimana? Mungkin saya ikut masuk ke dalam. Terus yang ngurus parkir siapa?
Saya mau ngajak beberapa orang yang.
Saya duluan ya.
Sampai besok ya.
Ternyata kamu benar.
Waktu aku merasa Kak Fadli suka sama aku.
Terus aku jadi merasa gak nyaman.
Ternyata aku salah.
Kamu waktu itu beneran cuma GR ya?
Tadi dia datang sama pacarnya.
Udah lama pacarannya.
Emangnya aku cantik?
Gak tau ah.
Aku gak bisa nilai diri aku sendiri.
Terus sekarang aku mau ngomong soal lain.
Tadi aku iseng-iseng.
Bikin desain baju.
Ya udah, ngobrolnya juga dilanjutin besok aja.
Dari PT ABC.
ABC-nya singkatan dari apa?
Apabila Bandung cerah.
Lamaran aku diterima.
Kita udah ada kesepakatan mau jualan bareng bareng.
Kenapa kamu malah ngelamar kerja di perusahaan?
Aku ngelamarnya udah lama.
Udah 2 bulan yang lalu.
Boleh nggak buat aku terima?
Bapak aku ngizinin aku usaha kayak gini.
Tapi katanya lebih seneng aku kerja kantoran aja.
Kecilnya atau banyak penghasilannya lebih pasti.
Katanya bisa lebih diatur.
Nikah sama siapa?
Temen aku yang ngajak buat ikut.
Iya. Dari mana, Mus? Dari kantor polisi. Semua masalah.
Masalah yang terjadi sekarang, saya minta bantuan polisi.
Saya nggak sama aja seperti si Jamal.
Biar dendam nggak dibalas dendam.
Biar nggak ada perang.
Biar nggak ada korban.
Saya mau kembali ke Jakarta.
Saya harus jualan gorengan lagi.
Biar punya uang.
Kalau semua sudah selesai.
Sempatkan ke Garut.
Ziarah ke makam Kang Bahar.
Bersihkan daun-daun kering yang jatuh.
Cabut rumput-rumput yang tumbuh.
Supaya kamu bisa tetap melihat dengan jelas.
Bagian penting sejarah hidup kamu.
Masih lama atau sebentar lagi?
Bukan lagi perjalanan baru yang akan kita tempuh.
Tapi perjalanan terakhir.
ini memang ratuga
korban tersejar dengan corban
saya ngamuk pintu pintu

dengan berharga berusaha mendukung

dan pel kuliah lain
Sampai jumpa.